Integrasi tarif tiga moda transportasi massal ditargetkan akan berlaku akhir Juni tahun ini.
Apakah mimpi Jakarta soal tarif integrasi akan secara baik terrealisasi?
Kami bahas bersama Joko Setijowarno, Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan MTI.
Selamat malam Pak Joko.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Selamat malam Pak Joko, terima kasih sudah bergabung dengan kami.
Berbicara mengenai tarif integrasi.
Apakah integrasi tarif dari tiga transportasi massal ini dapat mewujudkan mimpi ibu kota?
Untuk masyarakatnya, orang orangnya betul akan beralih ke angkutan publik.
Dibandingkan dengan menggunakan angkutan pribadi atau mobil pribadi, kendaraan pribadi.
Ya, setidaknya kalau sudah integrasi seperti ini kan.
Dia sudah tahu pasti dibandingkan dengan tarif tidak terintegrasi.
Dan sekarang integrasi.
Jadi akan lebih murah mungkin kalau terintegrasi ya.
Dan hal seperti itu sudah umumlah dilakukan di banyak negara.
Sehingga bagi banyak negara itu mereka tinggal.
Kalau pilihannya mau tarifnya harian, mingguan maupun bulanan.
Nah, ini modelnya mungkin yang akan diterapkan adalah.
Rupiah untuk maksimal 3.
3 jam, menggunakan angkutan umum.
Tarifnya dulu, besaran tarifnya Rp10.000 menurut Pak Joko cukup ideal?
Dengan integrasi tiga moda transportasi dan juga untuk durasi 3 jam kah?
Atau terlalu murah atau mungkin terlalu mahal?
Ya, saya kira tarif seperti itu sudah melakukan kajian ya.
Jadi tidak langsung diterapkan, ada kajiannya sehingga maka ditetapkan sebesar itu.
Ya, bagi yang mungkin yang bepergian lebih.
Dari dua atau lebih dari satu lah.
Berpindah mungkin lebih murah ya.
Dianggap lebih murah.
Timbang dia harus bayar satu persatu katakanlah.
Semua angkutan umum gitu ya.
Tapi itu juga harus dilihat juga nanti.
Apakah angkutan umumnya benar-benar yang.
Daerah tujuannya bisa dijamah dengan angkutan umum yang tiga moda tadi.
Karena kan untuk orang-orang yang mungkin memang menggunakan tiga.
Sekaligus tidak terlalu banyak kan.
Paling tidak kan maksimal hanya dua saja kan Pak Joko?
Ya rata-rata maksimal dua.
Ya, jarang yang tiga itu jarang.
Tapi kan sebenarnya tiga moda sudah disediakan gitu kan pilihannya kan. Pilihan.
Yang mana perpaduannya itu?
Terkait dengan integrasi.
Yang integrasi, kalau berbicara mengenai integrasi kan akan skupnya kan kompleks ya.
Jadi kita nggak ngomongin cuma tarifnya saja.
Tapi bagaimana kesiapan dari integrasi sarana, prasarana penunjang, infrastrukturnya?
Apakah juga sudah siap menopang soal integrasi moda transportasi di ibu kota ini nantinya?
Ya begini, integrasi ini kan integrasi model terakhir ya.
Minimal itu ada tiga macam integrasi ya.
Integrasi secara fisik gitu ya.
Artinya orang turun kereta kemudian nyambung dengan bis semuanya gitu ya.
Atau angkutan umum.
Yang kedua, integrasi jadwal.
Jadi kita berhenti di halte, di stasiun ya.
Itu sudah tahu jadwal kehadiran atau kedatangan armada atau keretanya sudah tahu.
Yang ketiga ini adalah model integrasinya untuk pembayaran.
Ya tentunya itu sudah didahului dengan integrasi fisik tadi.
Jadi pilihannya ketika dia sudah turun dari kereta maupun turun dari bus itu sudah tersedia.
Jadi terkait dengan akses, kemudian kantong parkir itu kan juga menjadi pendukung dari integrasi ini kan.
Anda melihat apakah memang sudah ideal yang kita punya atau yang Jakarta punya ini?
Kalau kota Jakarta kondisi sekarang jauh lebih baik lah dibandingkan kota-kota di Indonesia lainnya ya.
Karena ini sekarang jangkauan juga sampai dengan kampung.
Kampung ada Jaklingko juga kan.
Yang gratis itu ya.
Itu nggak masuk lah.
Tapi setidaknya ini sudah cukup mewakili lah.
Dibandingkan kota-kota lainnya.
Cuman ini kan belum bisa nanti dengan KRL.
Nah, ini agak berbeda juga.
Yang kayak idealnya seandainya dengan KRL.
Kemudian ada Trans Papua.
Nah, ini kan jauh lebih baik.
Cuman ini persoalannya adalah ketika uang dikumpulkan ini menyangkut undang-undang regulasinya yang tidak mendukung.
Pak Joko, kalau berbicara mengenai integrasi kan yang sekarang nantinya yang ditargetkan akan berlakukan mencakup Transjakarta, MRT, kemudian juga LRT.
Ada juga satu moda transportasi KRL yang biasa digunakan.
Nah, integrasi ini kan diharapkan tidak hanya ditujukan untuk orang-orang yang berada di Jakarta.
Tapi juga mungkin mereka yang ber-KTP DKI tapi tinggal di luar DKI tapi bekerja di DKI sehingga bisa memanfaatkan nantinya transportasi yang terintegrasi ini.
Apakah juga perlu memasukkan KRL sebenarnya dalam integrasi transportasi massal?
Ya sebaiknya begitu.
KRL-nya masuk, nanti kemudian LRT Jabodebeknya masuk.
Gitu ya. Ini kan bicaranya adalah ya Jabodetabek.
Nah, tapi tentunya di sini regulasinya yang harus mendukung.
Artinya nanti kalau ada badan pengumpulnya ini, regulasinya sudah di bawah Jabodetabek lingkupnya, tidak hanya DKI.
Karena kalau hanya DKI aja lingkupnya kemudian sampai dengan KRL terlibat, ada LRT Jabodebek juga, nah ini bisa menjadi persoalan berbeda.
Makanya kemungkinannya nanti ada kan ada.
Badan BPTJ.
Badan Pengelola Transportasi Jakarta.
Ya di situlah yang bisa menaungi semuanya itu sebenarnya.
Dari pengamatan Anda, bagaimana sebenarnya bentuk ideal mewujudkan transportasi yang terintegrasi untuk Jakarta pada saat ini?
Halo, selamat malam Pak Joko, masih mendengar suara saya Pak Joko?
Oke, dari pengamatan Anda, bagaimana idealnya mewujudkan transportasi yang terintegrasi untuk ibu kota?
Ya tentunya kan yang bermobilitas Jakarta itu kan tidak hanya orang Jakarta.
Ada orang masyarakat juga yang dari Bogor, Tangerang, Bekasi, wilayah pendukungnya itu.
Ya, makanya kan jaringan transportasinya sampai dengan wilayah pendukungnya, adanya KRL, kemudian.
Ada LRT Jabodebek, ada juga GR Connection, kemudian ada bis Jabodetabek, itu juga menjadi hal yang bisa diintegrasikan sebenarnya.
Oke, jadi memang menggandeng atau merangkul semuanya sehingga nantinya bisa akan betul-betul dikatakan integrasi atau terintegrasi itu ya, Pak Joko?
Ya, karena tadi yang bekerja di Jakarta kan bukan hanya orang Jakarta.
Ya, dari wilayah penyangganya cukup banyak juga.
Dan itu juga daerah penyangga juga ada transportasi umumnya juga kan Bogor sudah ada Transpakuan.
Ya, nanti Transpatriot akan dikembangkan di mana?
Di Bekasi, kemudian Trans apa tuh yang ada di Tangerang ya, itu menjadi satu kesatuan juga nantinya.
Ya, masing-masing kota. Jadi kalau dia berangkat dari rumahnya di Bogor, naik Transpakuan, KRL, pindah lagi nanti Transjakarta.
Nah, sudah tiga kan.

Tapi wilayahnya sudah Jabodetabek, ya seperti itulah gambarannya kira-kira.
Mengintegrasikan ibu kota dan juga daerah penyangga ya, sehingga memang bisa menggabungkan semuanya.
Terima kasih Pak Joko Setijowarno sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam Pak Joko, terima kasih, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany.